Jadi Empok, mobil itu teh buat taksi online.
Ini bener gak?
Kalau salah garansi uang kembali, Mpok.
Ih, Mpok jahat amat.
Tapi ini teh gak mungkin salah, Mpok.
Udah nih, Mak.
Yang ketemu sama papanya Nadia.
Nggak mau ah.
Lu bantuin gue segitu aja gak mau lu.
Yuk, bantuin gue yuk, biar cepet selesai.
Gak mau ah.
Kok gue dipukul?
kalo mau sembuny cek guk perutnya
gak mau ah
Kan ada pukul punggungnya, Mat. Kejem amat orang tua lu. Udah, Mat. Ikutin aja. Ya udah, tapi pelan-pelan.
Ya. Iya, Mat. Mana? Masih. Tahan ya, tahan. Bismillah. Aduh. Kira-kira lu mukulnya, yo. Tapi cegukannya sampean hilang, Mat. Iya juga ya.
Buat akun dong, biar jadi viewernya Indri.
Ya diputar aja nanti mama tonton.
Ih, Mama, ini beda caranya. Mama harus nonton pakai akun Mama sendiri.
Nih, kalau mama nontonnya pakai HP mama sendiri, nih jumlahnya nanti nambah, Pa.
Kakak juga ya.
Gak jadi ngomong sama papanya.
Dia.
Malah bilang mau lanjut.
Kalau emang mau nikah.
Mau diapain lagi?
Kuliah aja belum lulus.
Indra juga gak mau, Ma.
Indra gak berani ngomongnya.
Mau putus aja minta ditemenin mama.
Nih, viewernya udah banyak loh. Iya dong, Kak, suruh teman-teman kakak juga ya nonton.
Nih, Oma bawain bubur kacang ijo kesukaan Indri. Pakai susu sama keju.
Andri, suruh Kak Kelly juga dong subscribe biar vlog Indri.
Terus jadi terkenal deh. Asyik. Tuh banyak kan? Iya.
Oma ikutan dong.
Info yang bener.
Pok, suruh Tina cari informasi terus.
Ntar gue belanja.
Mau ngorder yang mana, Mpok?
Gue beli yang.
Nah, itu gue ambil juga.
Ini teh ada informasi hangat.
Dari sumber terdekat.
Mobil Ceminah teh memang harus yang bagus.
Demen banget muji-muji si Minah depan muka gue.
Sabar atuh, Empuk.
Ngomongnya tuh belum selesai.
Jadi Empok, mobil itu teh buat taksi online.
Ini bener gak?
Ntar salah lagi.
Kalau salah garansi uang kembali, Mpok.
Ih, Mpok jahat amat.
Tapi ini teh gak mungkin salah, Mpok.
Nah.
Udah nih, Mak.
Terus?
sampai jumpa lagi